Juru bicara Presiden Fajrul Rahman mengatakan sejak dilantik menjadi Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Menyusun Kabinet Indonesia Maju tanpa tekanan.
Menurutnya, jika terjadi kembali perombakan kabinet, maka nama-nama yang akan dipilih oleh Presiden.
Merupakan pilihan terbaik yang akan bekerja membantu mengerjakan dan juga menyelesaikan visi misi presiden dan juga wakil presiden.
Hal ini disampaikan Fadjroel Rachman Selasa siang di Istana Kepresidenan Jakarta.
Fadjroel menambahkan pada periode kedua kepemimpinannya, Presiden Joko Widodo menargetkan 5 visi program kerja utamanya.
Seperti pembangunan SDM, pembangunan infrastruktur, penyederhanaan regulasi dan juga birokrasi, serta transformasi ekonomi.
Presiden kan betul-betul dipilih oleh masyarakat, oleh rakyat, dan kemudian dilantik oleh MPR.
Dan beliau punya wewenang menurut konstitusi untuk membentuk Kabinet Indonesia Maju.
Membentuk kabinet yang beliau sebut sebagai Kabinet Indonesia Maju. Tanpa tekanan.
Lebih lanjut, juru bicara Presiden Fadjroel Rachman menyebut dengan hak prerogatifnya,
Presiden berhak penuh menentukan ada atau tidaknya perombakan atau reshuffle kabinet.
Ia juga mengaku tidak memiliki informasi lebih lanjut.
Apakah rencana perombakan kabinet?
Berkaitan dengan Partai Amanat Nasional yang kembali mendukung pemerintah sebagai partai koalisi. Kita mengetahui bahwa perombakan kabinet atau reshuffle adalah hak prerogatif dari Presiden Joko Widodo. Nah, sampai hari
Kalaupun banyak informasi yang beredar di luar tentang reshuffle, kita menyerahkan segalanya mengenai apakah ada reshuffle, apakah tidak.
Kita menyerahkan pada pengumuman langsung dari Presiden Joko Widodo.